Pertemuan negara yang tergabung dalam G20 di Argentina pekan lalu menyepakati bahwa kondisi ketidakpastian perekonomian global masih akan berlangsung dalam jangka panjang.
Perang dagang dan ketidakpastian harga minyak serta isu keamanan masih mengancam pertumbuhan ekonomi dunia.
Bagaimana Indonesia akan menghadapi tantangan ini? Berikut rangkumannya.
Ketidakpastian ekonomi dunia mendorong Indonesia sebagai negara berkembang perlu menguatkan fundamental ekonomi dalam negeri agar bisa menjawab tantangan ekonomi global.
Pertemuan negara anggota G20 tidak mampu menghasilkan kesepakatan untuk menyelesaikan perang dagang antara Amerika dan Tiongkok serta Amerika dengan Eropa.
Kondisi ini menyebabkan ketidakpastian perekonomian global masih akan membayangi Indonesia sebagai negara.
Berkembang. Pemerintah mengaku menyiapkan sejumlah langkah antisipasi.
Pertama, meningkatkan koordinasi dengan Bank Indonesia dan instansi terkait demi menjaga stabilitas ekonomi domestik.
Selanjutnya, meningkatkan ekspor barang dan jasa, serta mendorong impor barang modal sambil mengurangi impor barang konsumsi.
Kerjasama dengan pihak swasta juga ditingkatkan.
Salah satunya pemberian insentif pajak untuk membantu para eksportir.
Jadi kita juga harus.
Tetap waspada sebagai negara emerging bahwa suasana ketidakpastian ini masih akan terus berlangsung.
Karena dari mekanisme pada tingkat menteri kita tidak melihat kemarin itu suatu kesepakatan bagaimana mengurangi ketidakpastian itu.
Oleh karena itu untuk Indonesia kita harus makin mempersiapkan pertama.
Dari sisi stabilitas harus dijaga.
Koordinasi antara kami dengan BI.
Dengan OJK dan kementerian terkait, terutama kementerian-kementerian dan lembaga yang berhubungan dengan neraca pembayaran.
Itu harus makin diperkuat.
Poinnya adalah bagaimana kita tetap menjaga external balance atau keseimbangan eksternal kita.
Agar dia tidak menjadi sumber untuk memunculkan ketidakpastian.
Naik turunnya harga minyak.
Pelemahan rupiah menjadi faktor yang harus diwaspadai pemerintah saat ini.
Ketidakpastian harga minyak mentah diduga akan memberikan beban terhadap subsidi energi dalam negeri.
Pemerintah mengalokasikan subsidi bahan bakar solar pada APBN 2019 hingga angka tertinggi Rp2.500 per liter.
Sementara, tekanan terhadap nilai tukar rupiah menjadi faktor psikologis yang membuat lesunya dunia usaha.
Pemerintah berusaha meningkatkan nilai ekspor dan menjaga keseimbangan fiskal.
Tidak mudah goyah dari faktor pelemahan rupiah.
Sebagai instrumen fiskal tetap sehat dan kredibel.
Dia ditunjukkan dengan yang kemarin saya sampaikan di laporan semester maupun ini tadi laporan untuk 2017.
Defisitnya makin diturunkan, primary balance-nya juga makin diperkecil, bahkan mendekati ke nol atau positif pada tahun-tahun yang akan datang.
Namun tetap menggunakan seluruh instrumen itu untuk bisa mendorong ekonomi.
Melalui tadi ekspor, kemudian membantu masyarakat untuk bisa menjaga dari turbulence yang sekarang terjadi dari luar ini.
Postur Rancangan Anggaran Pendapatan dan Anggaran Negara atau RAPBN 2019 sudah disepakati untuk menghemat sejumlah sektor dan memprioritaskan belanja produktif.
Langkah ini dilakukan untuk menjawab tantangan ekonomi global.